Kasus pembunuhan ibu dan anak di kawasan Cagak, Subang, Jawa Barat mulai menemukan titik terang.
Petugas Direktorat Reserse Kriminal Umum Polda Jawa Barat telah mendapatkan sketsa wajah terduga pelaku.
Ditemui saat rilis akhir tahun di Polda Jawa Barat Rabu pagi, Direktur Reserse Kriminal Umum Polda Jawa Barat, Yani Sudarto mengakui.
Mereka telah mengantongi sketsa wajah terduga pelaku pembunuhan terhadap ibu dan anak di kawasan Cagak, Subang.
Dari sketsa itu, terduga pelaku diperkirakan berusia belia dengan baju kemeja kotak serta potongan rambut pendek rapi.
Petugas mengaku masih kesulitan mengungkap kasus pembunuhan ini karena penyidik masih belum dapat memastikan dua alat bukti yang mengarah kepada pelaku.
Terakhir, kami sudah melakukan langkah memeriksa saksi yang potensial dengan mendapatkan sketsa wajah dari terduga yang potensial dalam kasus tersebut.